Gunung Tangkuban Parahu dilaporkan mengalami erupsi pada pukul 15.48 waktu Indonesia Barat.
Hasil pantauan Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi, kolom abu mencapai 200 meter.
Hasil pantauan PVMBG, kolom abu dengan intensitas tebal condong bergerak ke arah timur laut dan selatan.
PVMBG meminta masyarakat khususnya wisatawan untuk tidak menginap di dalam kawasan Tangkuban Parahu.
Para pendaki juga dilarang turun mendekati dasar Kawah Ratu dan Kawah Upas.
PVMBG juga mengimbau agar masyarakat waspada terhadap potensi letusan freatik yang tiba-tiba tanpa didahului gejala vulkanik yang jelas.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia,
Franky Wijaya di Bandung, Jawa Barat.
Franky, selamat malam.
Bisa dijelaskan posisi Anda saat ini berada di mana?
Kemudian pantauan kondisi terkini erupsi Gunung Tangkuban Parahu seperti apa, Frankie?
Ya, selamat malam Fani.
Ya, saat ini saya berada di kantor Badan Vulkanologi di Kota Bandung.
Tepatnya yang memang mengawasi secara khusus bagaimana pergerakan gempa dan juga gunung berapi yang
Ada di seluruh Indonesia. Dan tidak berlama-lama saya saat ini sudah bersama dengan dua orang narasumber.
Yang pertama ada Pak Devi Kamil, yaitu Kepala Subdit Bidang Penanggulangan Bencana, dan Kasubag Humas Pak Andi Sipayung.
dan saya akan langsung ke pak devi saja untuk menjelaskan
Pak, sebenarnya saat ini kondisi Tangkuban Perahu tadi sore kan kalau tidak salah meletus.
Ini kondisinya saat ini sudah seperti apa dari pantauan di sini, Pak?
Ya, dapat kami informasikan bahwa betul hari ini hari Jumat 26 Juli 2019 tadi pukul 15.48 waktu Indonesia Barat.
Erupsi Gunung Tangkuban Perahu ya.
Tadi erupsi teramati dengan ketinggian sekitar 200 meter di atas puncak, berwarna putih kelabu.
Kemudian berlangsung cukup lama ya, tadi 5 menit lebih.
Dan sampai saat ini tremor masih teramati meskipun tidak terlihat adanya peningkatan.
Kemudian karena adanya hembusan abu ini, terus kemudian dengan dibantu oleh arah angin.
Sehingga ada landaan.
Dari abu ini cukup mengganggu masyarakat sekitarnya gitu.
Untuk sampai saat ini aktivitas belum menunjukkan adanya peningkatan yang signifikan.
Jadi masyarakat kami himbau untuk tetap tenang, tetap mengikuti rekomendasi dari kami.
Kami sarankan untuk saat ini terus melakukan tiga hal ya.
Yang pertama, tidak masuk ke dalam area kawah, mendekati area kawah Tangkuban Perahu untuk saat ini.
Untuk sementara ini.
Dan yang kedua adalah untuk selalu menyiapkan masker penutup hidung maupun mulut untuk mengantisipasi potensi hujan abu ya.
Dan yang ketiga, terus mengikuti perkembangan aktivitas Gunung Api Tangkuban Perahu ini.
Bisa melalui aplikasi Magma Indonesia.
Masyarakat mungkin yang belum tahu bisa download aplikasi ini.
Pak Devi, ada kemungkinan nggak sih Pak akan terjadi erupsi susulan atau mungkin erupsi ini bisa ada
Karena ada kabar-kabar di luar sana yang menunjukkan bahwa akan ada gempa susulan dan lain-lain.
Yang besar ini mungkin bisa diklarifikasi, Pak, agar masyarakat bisa dapatkan informasi yang jelas dan akurat agar tetap tenang.
Ya, untuk sampai saat ini kami belum mengamati indikasi adanya peningkatan atau eskalasi ke arah erupsi yang lebih besar ya.
Oleh karena itu kami himbau masyarakat tetap tenang, tidak mempercayai hoax atau berita-berita yang tidak bersumber dari Badan Geologi ya.
Dari Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi.
Ikuti arahan terus dari pemerintah daerah setempat.
Tidak mengikuti apa.
Informasi yang salah dan masyarakat tetap waspada, tetap mengikuti aktivitas Gunung Api Tangkuban Perahu dan mengantisipasi seperti itu aja.
Saya lihat di layar belakang ini ada aplikasi yang katanya bisa memantau.
Apakah ini bisa dipantau juga oleh masyarakat luar dari luar sana atau hanya di sini saja, Pak?
Mungkin bisa ceritakan sedikit, Pak.
Ya, masyarakat bisa memantau aktivitas gunung api bukan hanya Tangkuban Perahu ya, tapi juga gunung api di seluruh Indonesia.
Melalui aplikasi.
ya di bagian indonesia ya
Baik itu melalui web maupun melalui aplikasi Android.
Nah, ini kita bisa lihat bahwa aktivitas saat ini memang Tangkuban Perahu masih di level 1, yaitu level normal, karena erupsi yang terjadi ini boleh dikatakan sebagai erupsi dingin.
Artinya erupsi dingin ini cold eruption ya.
Ini erupsi yang notabene diakibatkan oleh aktivitas hidrotermal.
Dan erupsi seperti ini bisa terjadi kapan pun, dan pada tanggal 24 Juli yang lalu kami sudah memberikan warning kepada pemerintah.
Mengelola ya untuk agar para pengunjung itu tidak turun atau mendekati kedua kawah yang aktif saat ini.
Pak, bisa diceritakan juga, kan kalau tidak salah pergerakan seismograf menunjukkan dari tanggal 18 sudah ada pergerakan.
Mungkin bisa ditunjukkan Pak gambarnya sekarang saat ini yang dimiliki PVMBG, kondisinya seperti apa nih Pak?
Ya ini kalau kita lihat ya ini ada, kalau misalnya masyarakat ingin melihat dari YouTube juga ada ya sebetulnya, maupun lewat aplikasi Magma.
Tapi kalau misalnya dalam kondisi.
Misalnya Magma ini tidak bisa diakses karena bandwidthnya saat ini crowded ya.
Bisa lihat di YouTube Seismogram Live dari PVMBG.
Nah, kita lihat ini adalah erupsi yang terjadi di Gunung Api Tangkuban Perahu.
Kita lihat erupsi terjadi sekitar pukul 15.48 waktu Indonesia Barat dan sampai saat ini amplitude tremor masih tetap terekam, namun tidak menunjukkan adanya belum menunjukkan adanya peningkatan ke arah yang lebih tinggi. Gitu.
Artinya masyarakat diminta untuk tetap tenang dan tidak khawatir, Pak ya.
Kalaupun ada informasi terkini pastinya akan segera diupdate oleh PVMBG itu Pak.
Ya, masyarakat tetap tenang, terus mengikuti arahan dari pemerintah daerah setempat, kemudian dari PVMBG, karena petugas kami juga kebetulan sudah ada di lapangan ya.
Tim kami tadi sudah ada di lapangan dan bisa memonitor langsung aktivitas Gunung Api Tangkuban Perahu dari aplikasi tadi dari Magma maupun bisa menanyakan langsung ke lokasi di pos pengamatan Gunung Tangkuban Perahu.
Baik, terima kasih banyak Pak Devi dan Pak Andi ya. Begitu Fani tadi laporan langsung dari kantor PVMBG dan memang masyarakat diminta untuk tidak percaya hoax dan mencari sumber dari informasi terpercaya yang tentunya dari PVMBG dan juga instansi pemerintah lainnya. Fani.